Muhammad Mardiono bukan orang baru di politik.
Politisi senior P3 ini pernah menjabat sebagai Ketua Dewan Perwakilan P3 Provinsi Banten.
Dan kini menjabat sebagai PLT Ketua Umum P3.
Selain politisi, Mardiono juga dikenal sebagai pengusaha.
Pria kelahiran Yogyakarta 11 Juli 1957 juga sempat menjadi anggota Dewan Pertimbangan Presiden pada Desember 2009.
Dan kini dipercaya Presiden Joko Widodo sebagai utusan khusus Presiden.
Yang fokus pada pengentasan kemiskinan dan ketahanan pangan.
Lalu, bagaimanakah Mardiono yang lahir dari keluarga yang sederhana
Mampu bermanuver menjadi pengusaha hingga politisi.
Langsung aja nih udah ketemu sama PLT Ketum P3.
Langsung dengan Bapak Mardiono, apa kabar Pak? Sehat?
Baik, alhamdulillah sehat. Naya sehat ya.
Alhamdulillah sehat, Pak.
Nah, tapi ini awal-awal sudah salfok nih Pak dengan bajunya Pak Mardiono.
Ini garis-garis mengingatkan saya kalau ngelihat Pak Ganjar, Pak.
Sebenarnya ada filosofinya nggak sih, Pak?
Iya sih, ya itu tergantung asumsi ya.
Asumsi Naya saja, apakah ini mengandung filosofi atau
Setahu saya itu saya pernah dikasih tahu oleh Ibu Puan Maharani ya.
Kalau Pak Presiden Joko Widodo itu menyarankan ya.
Untuk membuat seragam baju untuk identitas Pak Ganjar ya.
Itu menggunakan baju lurik-lurik ini gitu.
Mungkin ya dengan garis-garis ke atas ini ya, ini menggambarkan bahwa ya kita harus tegak lurus ya.
Paling bersejarah nih Pak, ini.
Kalau saya lihat ini semua petinggi-petinggi dan tokoh-tokoh yang berkontribusi dengan bangsa ini ada semua di sini, Pak.
Ada Pak SBY nih Pak ya. Bisa diceritain Pak yang paling bersejarah atau ada cerita di balik foto-foto ini Pak?
Iya, jadi saya kan dalam hidup ini ada tiga tugas ya.
Pertama adalah tugas untuk mencari nafkah ya dalam kehidupan saya dan keluarga.
Ya tentu saya sudah 45 tahun saya jadi seorang pengusaha, pedagang.
Kalau sekarang disebut kerennya itu jadi pelaku entrepreneur gitu ya.
Nah, ini mungkin sejarah dulu-dulu waktu saya masih aktivis ya di bidang usaha ya.
Ini dulu saya ketemu Ibu Megawati Soekarno Putri, beliau masih menjabat sebagai presiden ya.
Saya waktu itu wakil ketua umum Himpunan Pengusaha Pribumi Indonesia.
Saya pengusaha bergabung dalam organisasi itu.
Dan yang di belakangnya itu Pak Dorojatun Kuncoro Yakti, itu adalah Menko Perekonomian ya.
Perekonomian. Nah, ini Pak Hamzah Haz, ini dulu wakil presiden.
Karena saya juga dulu sudah P3 ya, jadi kalau berjumpa dengan Pak Hamzah Haz ya sudah biasa gitu kan.
Tetapi dalam konteks kebiasaan itu saya kan dulu di partai ini adalah dari pinggiran.
Saya dari tingkat cabang. Gitu.
Ya dulu masih takut-takut untuk ketemu dengan Pak Hamzah Haz karena Pak Hamzah adalah ketua umum.
Nah, ini dulu saya di atau Mekah sedang menunaikan ibadah umroh.
Kemudian kalau yang di atas itu waktu saya dilantik menjadi anggota Dewan Pertimbangan Presiden.
Di awal Pak Presiden Joko Widodo.
Oke, Pak, ini juga ada lihat, saya lihat salah satu calon presiden juga nih yang udah foto dekat Bapak.
Pak Prabowo ya.
Oh iya, ini foto Pak Prabowo, beliau masih jadi Danjen Kopassus.
Ya, ini di awal jadi Janden Kopassus, kemudian ini ada Mbak Titik ya.
Mbak Titiek Soeharto.
Ya. Kalau ini Pak, pas lagi udah.
Ini dulu saya waktu itu jadi ketua wilayah DPW P3 Provinsi Banten.
Ya, waktu mau pemilu.
Ya. Itu banyak ya Pak filosofi dan juga sejarah.
Pak, tadi saya menarik.
Kurang lebih sudah lebih dari 40 tahun sebagai pengusaha begitu.
Seringkali kadang banyak paradigma masyarakat apa ya?
Politik itu ada yang disalahgunakan untuk mencari nafkah.
Akhirnya berpeluang untuk korupsi.
Nah, bagaimana seorang Pak Mardiono melihat seorang politik ini apakah memang sudah harus selesai dulu dengan urusan dapurnya atau keluarganya sendiri seperti apa, Pak?
Nah, saya memaknai bahwa yang pertama memang saya punya tugas utama dalam mencari nafkah.
Ya, 45 tahun yang lalu ya, saya menjadi pedagang, menjadi pengusaha, kalau sekarang disebut sebagai ya entrepreneur.
Tetapi sebelum itu juga saya juga pernah waktu dari kecil saya sudah sering membantu ibu saya ya untuk berdagang gitu.
Jadi karena saya dilahirkan dari seorang ya anak keluarga pedagang kecil ya.
Bantuin ibu saya untuk memasukkan gula dari 20 kilo ke setengah kilogram.
Bungkus pakai plastik untuk diecer.
Minyak juga sama.
Dimasukin diikat pakai karet itu.
Saya kecil dulu bantuin ibu saya itu.
Tetangga-tetangga bikin snack dititipkan ke warung ibu.
Ya, juga saya yang menulis ini punya ibu siapa, punya ibu siapa.
Besok pagi dia besok sore ngambil uangnya kalau sudah laku dijual sama ibu gitu.
Nah, kemudian saya ya melakoni dalam dunia usaha itu sudah 45 tahun.
Tetapi sebelumnya tentu itu sudah ada proses.
Jadi kalau tadi Naya menyatakan tentang politik ya tentu itu beda ya.
Kalau saya bilang tugas utama saya adalah sebagai pengusaha itu mencari nafkah untuk kehidupan saya dan keluarga saya.
Dan yang kedua, saya punya tugas negara yang saat ini saya diberi amanah oleh Bapak Presiden Joko Widodo.
Menjadi utusan khusus presiden bidang kerjasama pengentasan kemiskinan dan ketahanan pangan.
Setelah saya dulu tidak menjabat lagi sebagai anggota Wantimpres.
Ya. Nah, ini adalah pengabdian. Karena apa? Karena tidaklah mungkin saya harus mencari nafkah di situ.
Pak, tadi saya menarik melihat perjalanan Bapak dari kecil hingga saat ini, peran ibu juga cukup penting dalam hidup seorang Pak Mardiono.
Apakah restu ataupun ibu sendiri ini menjadi salah satu seseorang yang sangat penting untuk bisa mengambil keputusan Pak Mardiono ini?
Dalam politik ataupun dalam kehidupan.
Kalau di dalam politik apakah juga cukup ada kontribusi Ibu untuk bisa memberikan pertimbangan penting bagi Bapak untuk memutuskan?
Oke atau tidak?
Ibu adalah ciptaan Allah yang paling mulia di hati saya.
Menurut prinsip kehidupan saya.
Dan saya dulu kalau setiap mau menjalankan langkah-langkah strategi dalam hidup saya selalu minta doa restu ibu.
Menarik Pak, ini pengen tahu.
Hobi dari seorang Pak Mardiono apa?
Ini sebenarnya udah ada clue-nya nih ya Pak.
Ada motor, ada ini.
Zaman-zaman Vespa.
Ya, sebenarnya kalau hobi utamanya saya dulu kecil itu saya berkuda.
Jadi saya pernah menjadi joki cilik.
Jongki Cilik itu di Yogyakarta.
Jadi saya dulu kalau pacuan kuda itu ada di Bantul.
Kemudian juga ikut di pacuan kuda di Maron Purworejo.
Itu yang di skala nasional.
Itu saya waktu itu masih menjadi joki cilik.
Dan saya pernah jadi juara pertama.
Hobi di dalam ya saksi sejarah.
Saksi sejarah dalam perjalanan hidup saya.
Oke, penasaran? Kita langsung lihat ya, Pak ya? Boleh, boleh, boleh.
terima kasih ya
Pak, ini tadi bemonya bisa diceritain Pak, ini bersejarah.
Lebih dari 50 tahun, gimana Pak?
Iya, jadi dulu saya waktu itu SMP kelas 1.
Saya ke tempat bibi supaya bisa ada tambahan-tambahan ongkos.
Saya kalau ini kalau pulang sekolah saya naik bemo ini.
Ngenek, kemudian nanti sisanya yang buat setor sore itu.
Saya dikasih sama sopirnya gitu ya.
Kan saya yang gantung di belakang untuk narik-narikin uang.
Kemudian setelah sore nanti jam 4.30 sore itu kembali.
Nyetorkan uang dihitung setelah sisa dari setorannya.
Nah, saya dikasih bagian itu.
Berarti kalau ingat demo ini gimana Pak perasaannya?
Ya agak terharu ya.
Agak senang tapi juga agak sedih bagaimana kita dulu mau ya sedikit-sedikit uang receh ya.
Itu untuk sekedar jajan atau buat.
Bantu orang tua ya?
Makan gitu ya.
Sudah mulai bisa belajar untuk mencari makan sendiri.
Ada 10 nama, kemudian sudah semakin mengkerucut mengkerucut.
Nah, sekarang ini sudah mendekat ya.
Mungkin tinggal sekitar mungkin ya, sekitar ya dua nama mungkin ya.
Ini terus secara intens kita membahas tentang kerjasama politik dan kemudian bagaimana kerja-kerja politik yang selama ini kita terus kerjakan.
Nah, yang selalu kita bahas di dalam adalah bagaimana untuk bangsa dan negara ini ke depan.
Itu yang paling utama.
Kemudian bagaimana kita bisa bergabung dalam kerjasama politik ini, tetapi juga bisa memenangkan pemilu.
Di mana tujuan untuk bergabung ini adalah untuk memenangkan pemilu.
Nah, alhamdulillah P3 bisa bergabung dengan PDIP karena yang pasti ya bisa untuk sampai ke pelaminan.
Itu kan hanya PDIP saja, artinya pasti bisa mendaftarkan ke KPU.
Bapak, apakah sudah ada nama atau calon terkuat nih Pak dari beberapa bursa yang bermunculan?
Tentang cawapres ya.
Jadi cawapres ini yang menjadi bahasan utama ya bersama dengan Ibu Megawati Soekarno Putri.
Itu yang pertama adalah yang kita bahas itu adalah kriteria.
Kriteria yang kita butuhkan yang pertama adalah bagaimana yang bisa menyumbangkan elektoral sehingga bisa pasangan ini menang.
Itu yang paling utama.
Nah, dari kriteria-kriteria itu baru kita terapkan pada nama-nama yang selama ini memiliki latar belakang yang kita butuhkan dalam kriteria-kriteria itu.
Nah, dulu sering disampaikan oleh Ibu Puan Maharani Soekarno Putri sebagai Ketua Bappilu ya.
Itu juga sebagai wakil ketua umum PDIP itu disampaikan ada 10 nama, kemudian sudah semakin mengkerucut-mengkerucut.
Nah, sekarang ini sudah mendekati.
Ya. Mungkin tinggal sekitar mungkin ya sekitar ya dua nama mungkin ya yang mendekati kepada kriteria itu.
Kriteria yang menjadi kebutuhan.
Jadi Naya, kebutuhan yang paling utama itu bukan hanya kemenangan, tetapi bagaimana setelah menang.
Itu kemudian ini pasangan presiden dan wakil presiden ini setelah diberi amanah oleh rakyat, ini dia mampu.
Ya, bekerja untuk menjawab tantangan bangsa Indonesia ke depan.
Pak, menarik, ini berarti kan bukan hanya dari sisi elektoral aja Pak ya yang harus dipunyai kriteria cawapres ini pemimpin.
Artinya kapabilitas untuk menyelesaikan tantangan-tantangan ke depannya ini juga penting begitu ya Pak.
Artinya kan tadi ada dua, udah mengkerucut ya Pak?
Dengar-dengar nih ada nama Pak Mahfud, terus Bu Khofifah juga dengar kata diperebutkan koalisi 1 dan 2 nih Pak.
Seperti apa nih Pak menanggapi ada Pak Mahfud?
Cukup kuat saat ini beredar di koalisi Ganjar.
Ya, dalam dinamika tertentu ya, tentu ini kan pembahasan soal capres cawapres ini yang dibahas oleh tim pemenangan. Ini kan kriteria kriteria itu.
Tetapi kemudian pembahasan dalam khusus para ketua umum atau khususnya Ibu Megawati Soekarno Putri dengan ketua umum yang lainnya termasuk saya, yaitu ya tentara secara khusus.
Naya begini ya, jadi kami menjalin kerjasama politik ini tidak pragmatis.
Ya, Ibu Megawati Soekarno Putri sudah sering menyampaikan, saya tidak mau pragmatisme ya di dalam membangun kerjasama politik ini.
Nah, karena itu kita tidak saling ngotot, ya harus dari P3, harus dari PDI, atau harus dari ini, itu tidak.
Karena berangkat dari awal yang kita butuhkan adalah kriteria, setelah itu baru orangnya.
Kemudian asal muasal orang itu.
Nah, boleh jadi.
Tetapi asal muasal orang itu, apakah itu dari PDI, dari P3, ya, atau mungkin dari yang lain, itu menjadi bahasan terakhir.
Artinya Pak, ini kan kalau dari P3 sendiri kan mengusung Pak Sandiaga Uno untuk bisa menjadi cawapres mendampingi Pak Ganjar begitu ya Pak.
Ini melihat mungkin bisa dikatakan agak sedikit menurun nih Pak Sandiaga mungkin dari survei segala macam.
Tadi saya sudah sebutkan ada Pak Mahfud juga muncul di sekarang ini sudah muncul namanya untuk mendampingi Pak Cawapres.
Bagaimana dari P3 sikapnya, Pak?
Jika misalnya Pak Sandiaga mungkin diputuskan tidak jadi cawapres, Pak?
Dari hasil itu maka sering yang sudah dikemukakan oleh media itu yang muncullah ada Pak Sandi, ya, ada Pak Mahfud. Mahfud.
Nah, kemudian yang sudah digadang-gadang oleh partai-partai politik lain.
Yang bergabung dalam koalisi lain ya juga mengemukakan nama nama yang lain.
Nah, inilah proses itu.
Tetapi sekali lagi ya bergabungnya PDI Perjuangan, P3 dengan PDI Perjuangan, dengan Hanura, kemudian Perindo.
Itu tidaklah bergabung dalam rangka untuk pragmatis.
Nah, kemudian P3 berkewajiban untuk memperjuangkan Pak Sandi karena ini adalah amanah dari Rapimnas.
Ya ini terus kita sampaikan, kita perjuangkan terus.
Di mana perjuangannya?
Ya di meja perundingan.
Keputusan final itu nanti tentu ya, tentu nanti yang kita putuskan yaitu nanti akan kita daftarkan di KPU.
Pak, berarti apa pertimbangan P3 untuk mengusung Pak Sandiaga?
Apakah Pak Sandiaga ini sudah masuk dalam kriteria yang tadi Bapak sebutkan?
Terus kedua tentunya kapabilitas, dan juga kita tahu Pak Sandiaga kan cukup banyak pengalaman dari tadi gubernur, kemudian sekarang menteri.
Seperti apa pertimbangan pertimbangan apa yang diberikan?
P3 untuk bisa mengusung Pak Sandiaga? Ya, P3.
Kita meyakini bahwa kriteria Pak Sandi berdasarkan latar belakang track record kehidupannya ya, itu masuk ya dalam kriteria-kriteria yang dibutuhkan itu.
Karena pertama ya, Pak Sandi adalah orang yang lahir dari keluarga pendidik.
Ya, ya tentu seseorang yang mendapatkan suatu dedikasi dalam suatu keluarga pendidik itu ya tentu ya akan memiliki kepribadian.
Sebagai seorang yang memiliki latar belakang pendidikan.
Nah, itu sudah pasti ya.
Nah, kemudian selanjutnya karir Pak Sandi di bidang organisasi.
Pak Sandi ini kan termasuk yang berhasil.
Di mana seseorang yang organisatoris ya, organisasi itu dia berhasil manakala karirnya itu naik.
Kan Pak Sandi itu dulu jadi ketua HIPMI DKI dan kemudian menjadi ketua HIPMI di tingkat nasional.
Ini artinya dia berhasil memimpin organisasi itu.
Itu dalam sebuah organisasi.
Karena kepemimpinan dalam organisasi tergantung pada orang itu mampu mengorkestrasi dalam kepemimpinannya itu.
Itu baru dia akan berhasil kalau dia mampu untuk mengorkestrasi dalam kepemimpinan itu.
Dan tokoh-tokoh yang selama ini mengemuka di publik, saya mengenali semuanya dengan baik.
Apakah Pak Sandi itu saya kenal sudah mungkin sekitar 15 tahun yang lalu lebih ya, sesama pelaku entrepreneur.
Hanya kalau Pak Sandi sering disebut konglomerat.
Kalau saya tidak.
Kalau saya kan pengusaha-pengusaha kecil aja gitu.
Kemudian kalau Pak Mahfud ya, itu sahabatan sama saya lama juga.
Saya kenal dengan beliau baik.
Artinya ini menunjukkan bahwa P3 tidak akan bermanuver ke koalisi lain begitu ya Pak?
Tetap setia di koalisi Ganjar.
Walaupun nanti Sandiaga misalnya tidak dipilih untuk menjadi cawapres begitu.
Ini saya belum lama ini juga menggelar.
Rapat-rapat majelis ya.
Rapat Majelis Syariah.
Kemudian rapat gabungan antara Majelis Pertimbangan Kehormatan dan Majelis Pakar ya kita.
Sampai saat ini sih belum ada lah ya tanda-tanda untuk misalnya, oh kalau misalnya harus.
Karena sekali lagi kita tidak pragmatis.
Tetapi kemudian kita diberi tugas untuk perjuangan.
Kami akan terus berjuang untuk yang terbaik.
Bahwa kemudian nanti menurut saya kami yakini bahwa ini yang terbaik untuk mendampingi Pak Ganjar.
Ya itulah amanah dari partai dan itu harus saya lakukan.
Itu harus saya jalankan.
Dan saya yakini bahwa ini adalah yang terbaik untuk bangsa dan negara ini ke depan.
Tetapi karena ini adalah politik sekali lagi.
Ya, politik ini kan dinamis ya. Dinamis ya.
Ya tentu kita akan menyesuaikan dinamika nanti 2 minggu ke depan.
Itu apa yang akan terjadi dan apa yang kita putuskan.
Oke, menarik Pak.
Artinya P3 cukup optimistis untuk bisa menjaga suara dari kaum muslim ini dari sisi P3 sendiri di koalisi Ganjar, Pak?
Kami saya
Artinya Pak, ini jika ada partai lain ingin masuk ke koalisi Ganjar begitu, apa pertimbangan-pertimbangan dari semua ketum-ketum di koalisi ini Pak?
Ya, pertimbangannya tadi.
Jadi kita menyatu dalam rangka untuk berjuang.
Jadi tidak mengedepankan pragmatisme.
Kemudian misalnya kita tidak memperebutkan ya.
Memperebutkan kekuasaan misalnya dalam konteks di luar.
Kebersamaan dalam berjuang.
Jadi tadi persyaratan yang di mana partai politik yang akan bergabung itu disampaikan oleh Ibu Mega waktu itu, kita sepakat ya kalau ada partai politik yang bergabung.
Tetapi tidak kemudian bertujuan untuk pragmatis.
Artinya memang ini masih dilihat seperti apa dinamikanya.
Apakah akan ada penambahan partai politik di koalisi Ganjar begitu ya Pak ya saat ini masih terus?
Kalau P3 sih berharap ya lebih banyak ya partai-partai yang bergabung itu juga akan lebih baik ya.
Tetapi prinsip kita ya untuk mencukupi ya.
Untuk mencukupi pada parliamentary threshold ini kan ini sudah cukup ya.
Kemudian dibuka untuk ruang kebersamaan.
Karena negara itu nggak mungkinlah dibangun ya hanya satu kelompok, dua kelompok, golongan dan golongan yang lain.
Tetapi harus memang ada kebersamaan bagaimana untuk membangun bangsa dan negara ini ke depan menjadi kuat dan menjadi lebih baik.
Sesuai yang dicita-citakan oleh sang proklamator kita.
P3 kan bisa dikatakan sebagai salah satu partai yang awal-awal untuk mendeklarasikan Pak Ganjar.
Apakah dengan bekerja sama politik dengan PDIP ini mampu mendongkrak elektoral dari P3?
Pertama, kenapa P3 itu memilih bergabung bekerjasama politik dengan PDI Perjuangan?
Landasan utamanya adalah karena dipastikan bahwa PDI ya.
Itu produknya itu pasti nanti akan sampai ke KPU untuk mencalonkan presiden dan wakil presiden.
Karena PDI Perjuangan sudah mencukupi parliamentary threshold dalam rangka untuk mendaftarkan calon presiden dan calon wakil presiden ke KPU.
Itu landasan pertama.
Kemudian landasan yang kedua yang sudah sering saya sampaikan kepada publik bahwa kriteria Pak Ganjar.
Itu adalah kriteria yang nanti mampu untuk menjawab tantangan bangsa ke depan yang di depan tadi sudah sebagian saya uraikan.
Karena track record Pak Ganjar, pertama adalah Pak Ganjar adalah berlatar belakang orang yang berasal dari desa, orang kecil, dia mengerti tentang kehidupan desa.
Mengerti tentang kehidupan rakyat, dan beliau juga mengalami itu.
Sampai pada kuliahnya ya, berbagai macam dinamika kesulitan dalam kehidupan.
Rumah tangganya dalam keluarga besar itu ya.
Kita mengetahui perjalanan Pak Ganjar Pranowo.
Apa yang diraih oleh Pak Ganjar ini adalah hasil perjuangan dan prestasi yang hakiki karena dia tidak mendapatkan dukungan oleh.
Jadi kalau saya katakan mereka tidak dikarbit.
Bapak, ini seperti kita ketahui P3 adalah salah satu partai tertua di Indonesia.
Kan gabungan dari empat fusi Partai Islam di Indonesia.
Apakah P3 perannya ini sudah cukup merepresentatifkan untuk suara dari NU atau kaum muslim di koalisi Ganjar sendiri?
Karena itu kan menjadi hal juga salah satu dipertimbangkan, Kak.
Saya punya tugas dalam hidup yang tiga tadi di depan saya.
Sampaikan ini di partai politik adalah saya memiliki.
Tugas saya tempatkan pada tugas perjuangan.
Namun dalam perjalanannya dari tahun 55 sampai ke tahun 77.
Ini tentu sudah dipertimbangkan manfaat dan mudaratnya.
Sesuai dengan dinamika kehidupan masa ke masa bangsa Indonesia itu.
Maka tercetuslah antara tokoh-tokoh bangsa kita.
Pemerintah, lalu partai politik ini.
Yang religius bergabung ada di P3.
Artinya P3 cukup optimistis untuk bisa menjaga suara dari kaum muslim ini.
Dari sisi P3 sendiri di koalisi Ganjar, Pak?
Kami saya yakin dan kami selalu menjaga itu ya.
Di mana para tokoh-tokoh kami dari jumlah 2000.
29.
Jumlah calon.
Itu ada seluruh Indonesia.
Baik kabupaten kota.
Seluruhnya itu para tokoh-tokoh.
Yang kita calonkan.
Itu ya merupakan bagian dari representatif.
Bagian dari generasi generasi ke generasi.
Karena partai P3 ini adalah partai.
Lalu Pak, targetnya P3 di pemilu 2024?
Ya, target kami itu.
Kita mentargetkan untuk 50 kursi.
Jadi 50 kursi itu tidak berlebihan dari P3.
Karena P3 sudah pernah.
58 sudah pernah.
39 sudah pernah ya.
Semuanya sudah kita lalui.
Kan P3 ini bersama dengan republik yang kita cinta ini sejak merdeka.
Kemudian sejak 73 berdirinya.
Bergabungnya fusi-fusi itu kemudian menjadi P3 pada tanggal 5 Januari.
Ini juga sudah 50 tahun.
Jadi sudah punya pengalaman yang matang.
Dalam berbangsa dan bernegara.
Ini dalam perpolitikan nasional kita.
Ini persiapan-persiapan itu semuanya sudah kita persiapkan.
Tentu ini masih ada sisa waktu 4 bulan ya.
Nah, ini 4 bulan ini nanti berproses sambil menunggu DCT dari KPU.
Tapi saya tetap monitoring dari seluruh caleg-caleg yang ada di tanah air ini untuk dia terus bekerja.